Serial TV Hollywood beberapa waktu ke belakang seperti sedang naik daun.
Yang menarik justru ada beberapa aktor dan aktris layar lebar Hollywood yang sekarang justru terkenal sebagai pemain serial TV.
Hal ini menggeser stigma di Hollywood bahwa pemain serial TV tidak sehebat pemain film layar lebar.
Now, that's interesting.
Film arahan Sam Mendes ini sukses membawa nama Kevin Spacey mendapatkan Piala Oscar untuk kategori pemeran pria utama terbaik.
Setelah menang Oscar, nama Spacey tidak banyak dibicarakan.
Namun namanya kembali naik setelah membintangi serial televisi House of Cards.
Bahkan, Spacey juga dinominasikan untuk Emmy Awards.
I want it over. I'm sorry.
But I will not do that. You gotta know something.
Like that for sure when you don't.
Come to your school, kids don't like them. You were letting
namanya sudah tidak asing di hollywood sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Davis sempat dinominasikan dalam Academy Awards untuk film Doubt tahun 2008 dan juga The Help tahun 2010.
Sekarang, Davis lebih dikenal sebagai Annalise Keating.
Perannya dalam serial TV How to Get Away with Murder.
Melalui perannya sebagai Annalise Keating, Davis menjadi aktris kulit hitam pertama yang memenangkan Emmy Awards untuk kategori Outstanding Lead Award in Drama Series.
Berbeda dengan luar negeri, aktor dan aktris layar lebar Indonesia justru go internasional setelah membintangi sebuah serial TV berjudul.
Serial TV karya Joko Anwar ini menampilkan Adinia Wirasti, Reza Rahadian, aktor dan aktris lain seputaran kawasan Asia.
Serial TV ini mendapatkan tanggapan positif dari masyarakat Indonesia.
Semakin banyaknya aktor layar lebar yang tampil di serial televisi dipengaruhi oleh beberapa hal.
Di antaranya adalah penggarapan cerita.
Dan juga produksi yang lebih baik dari rumah-rumah produksi seperti Netflix, HBO, Amazon, dan masih banyak lagi.
Sehingga pilihan masyarakat tentang serial TV semakin banyak.
Saya Setiarto Sigit, Jakarta.
Asuransi pendidikan menjadi hal yang sangat penting untuk anak di era modern ini.
Setiap orang tua ingin mempersiapkan segala hal terbaik bagi anak termasuk pendidikan.
Namun biaya pendidikan semakin meningkat setiap tahunnya.
Hal ini menjadi tantangan bagi orang tua untuk mempersiapkan biaya pendidikan anak sejak dini.
Kami akan membahasnya dalam segmen The Analyst.
Dan telah bergabung bersama kami Teja Sari Asad.
Perencana keuangan dari Tata Dana Consulting.
Selamat pagi, Mbak Teja, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Dan kami juga undang partisipasi Anda pemirsa untuk bertanya terkait dengan dana pendidikan ini.
Di line telepon kami di 02179180407 untuk berbincang-bincang bersama saya dan juga Mbak Teja pagi ini.
Mbak Teja, kalau kita berbicara soal dana pendidikan, asuransi pendidikan.
Pendidikan tiap tahun makin mahal.
Kalau kita sebagai generasi milenial, terutama orang-orang atau mereka anak-anak muda yang baru saja menikah.
Sebetulnya sejak kapan dan
Kenapa asuransi pendidikan bagi anak ini sangat diperlukan menurut Anda?
Sebenarnya kita sudah harus mempersiapkan tabungan pendidikan atau dana pendidikan begitu kita anaknya ada gitu ya.
Tapi kalau misalnya berencana lebih jauh lagi.
Begitu kita menikah, kita udah mulai mempersiapkan, itu bagus banget.
Tapi memang begitu anaknya ada, itulah harus benar-benar dimulai.
Karena kalau kita sudah menunggu anaknya besar lagi, nanti biayanya akan jadi semakin tinggi.
Pernah nggak sih Mbak Teja menghitung, mengkalkulasi?
Seberapa besar dana pendidikan yang dibutuhkan dari anak, let's say dari playgroup.
Hingga nantinya lulus kuliah.
Apalagi nanti apabila ingin melanjutkan kuliah anaknya ke luar negeri.
Pasti asuransi atau dana pendidikan yang dibutuhkan semakin besar.
begitu perhatian nggak
mengkalkulasi seperti itu
Iya, kalau zaman dulu mungkin kita cukup puas dengan anak mulai masuk dari SD kelas 1.
Tapi semakin lama mulai masuk dari TK.
Sekarang masuk dari playgroup.
Ada lagi yang baru 1 tahun juga udah masuk sekolah.
Nah, jadi kalau kita anggap aja kita mulai dari TK, SD, SMP, SMA sampai kuliah.
Yang swasta itu bisa sampai mencapai bisa 1 miliar.
Nah, itu kan besar sekali.
Apalagi kalau swastanya kita mau.
Mencapai 1 miliar sampai SMA.
Iya, sampai kuliah.
Kuliah, oke.
Apalagi kalau kita memilihnya swastanya swasta yang mahal.
Tapi sebenarnya memang ada sekolah yang macam-macam ya.
Ada yang nggak bayar sama sekali pun ada.
Nah, tinggal kita sebagai orang tua mau memilih yang mana yang terbaik buat anak kita.
Opsi yang mana?
Mau sekolah negeri atau sekolah swasta.
Tapi sekolah negeri pun pasti memiliki.
Misalnya dana untuk nantinya bagaimana mereka study tour.
Bisa keluar dana lagi.
Ada dana-dana tersebut begitu yang juga harus dipersiapkan.
Tabungan pendidikan atau asuransi pendidikan, mana yang lebih penting?
Sebenarnya tabungan pendidikan sama asuransi pendidikan sama ya.
Kita tujuannya sama untuk kebutuhan dana pendidikan.
Hanya kalau tabungan pendidikan itu kita nabung dan di cover.
Ditambah diberikan tambahan bonus asuransi oleh banknya.
Kalau asuransi pendidikan lain.
Kita mulainya dari asuransi.
Dengan asuransi itu kita mempersiapkan.
Tabungan pendidikan anak.
Jadi sebenarnya dua hal yang sama, hanya beda instansi.
Tabungan pendidikan kita masuk ke bank.
Tabungan pendidikan dijamin oleh perbankan.
Yang Hasilnya sama. Penyedia asuransi.
Hanya mungkin gini, kalau tabungan pendidikan dia memberikan hasil sesuai dengan bunga bank.
Nah, kalau asuransi pendidikan dia bisa dalam bentuk investasi.
Jadi mungkin hasilnya bisa lebih tinggi.
Oke, dalam bentuk investasi lebih menarik yang mana tuh?
sepertinya saya lebih tertarik
Dalam bentuk investasi tersebut karena kalau investasi nantinya bisa diambil lagi begitu kan?
untuk dana dana lainnya pasti
Iya, bisa begitu.
Jadi kalau tabungan pendidikan penawarannya adalah bunga yang diberikan seperti bunga tabungan.
Ya, memang lebih kecil.
Tapi kalau asuransi pendidikan ada unsur investasinya yang kita bisa pilih sesuai profil kita.
Mau yang rendah profilnya atau yang seperti Aldi ini kayaknya agresif.
Jadi kita bisa memilih untuk lebih tinggi.
Jadi secara tidak langsung kalau menurut Anda sendiri memilih untuk mengambil tabungan pendidikan dari perbankan atau asuransi pendidikan dari penyedia lembaga asuransi?
Jadi kalau misalnya untuk jangka pendek seperti masuk TK, anaknya masih kecil, jangka pendek untuk 2 tahun lagi tabungan pendidikan cukup bagus.
Karena memberikan hasil yang pasti ya.
Kepastian itu kan ada orang-orang yang lebih suka yang konservatif, lebih suka yang pasti.
Pasti dan dijamin.
Uangnya juga ada begitu terlihat. Gitu.
Nah, kalau asuransi artinya kita begitu kita masuk.
Nah, tapi memang kebanyakan hasilnya jauh lebih tinggi dari tabungan.
Dan menurut Anda seperti apa tren nanti biaya pendidikan pada let's say 10 tahun ke depan bagi pendidikan di Indonesia?
Jadi kalau misalnya.
Mengikuti inflasi juga.
Makanya kita nggak bisa bilang dana pendidikan hanya segini.
Pada saat ini masuk SD atau TK.
5 juta rupiah untuk swasta nanti.
Pesta yang biasa ya.
Untuk swasta yang biasa loh Aldi, 5 juta itu kalau untuk swasta yang udah agak menengah nggak bisa masuk 5 juta.
Oke, swasta-swasta biasanya SNBI atau nasional berstandar.
Oh, sebesar itu.
Jadi kalau misalnya bagi kaum muda yang sebenarnya memiliki penghasilan seadanya begitu, misalnya di range di bawah 10 juta.
Sebetulnya untuk menyekolahkan anak ke sekolah-sekolah tersebut, sekolah-sekolah memiliki akreditasi baik begitu tadi.
Kelas-kelas internasional, lebih baik mana yang diambil?
Apakah asuransi pendidikan itu benar-benar akan mengcover nantinya bila mengambil asuransi pendidikan di tahun misalnya saat anak berusia masih 1 tahun, kemudian 5 tahun kemudian anak masuk SD, kemudian bisa mengambil dana pendidikan tersebut untuk masuk sekolah yang 25 juta atau bagaimana?
Ya, kalau tabungan pendidikan kita udah bisa lebih pasti ya, karena tabungan pendidikan bunganya sudah ditentukan dan pasti kita akan mendapat angkanya seperti itu.
Jadi dari perhitungan yang diberikan oleh pihak bank, mereka akan memberikan, oh oke, berarti nabungnya harus segini.
Nanti begitu anak kita masuk ada perhitungannya pasti. Tapi kalau asuransi dia bisa membuat prediksi kira-kira kita bisa menabung sebesar oke misalnya berapa 1 juta sebulan untuk, tapi hasilnya tetap saja harus melihat ke kondisi pasar, kondisi market.
Ya kan? Walaupun emang pada kenyataannya investasi di asuransi ataupun di pasar modal pasti akan memberikan hasil lebih tinggi.
Mbak Teja, saya juga penasaran kalau asuransi pasti ada polis-polisnya begitu ya.
Para pihak penyedia asuransi tersebut. Nanti kita bahas, kita harus jeda terlebih dahulu. Pemirsa jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Business. Kami segera kembali.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Business.
Dan kami masih memperbincangkan terkait persoalan dana pendidikan dan juga asuransi pendidikan bersama dengan Mbak Teja Sari Asad.
Mbak Teja, tadi kita berhenti di polis asuransi, asuransi pendidikan. Situasi
Situasi situasi kondisi kondisi seperti apa sebetulnya nanti yang diberikan oleh penyelenggara asuransi ini?
Kita membeli asuransi pendidikan.
Jadi asuransi pendidikan itu yang pasti ada asuransi jiwa buat anaknya dan ada tambahan asuransi jiwa bapaknya yang membayarkan ya, tergantung ya.
Tapi biasanya adalah bapaknya.
Jadi kalau kita membuat rencana pendidikan buat anak,
Maka terjadi apa-apa sama bapaknya.
Misalnya kita buat rencana pendidikan untuk biaya kuliah 18 tahun lagi.
Oke, jadi jangkanya ada waktunya juga 18 tahun.
Misalnya sebenarnya nggak ada jangka waktunya.
Tapi kita berencana menghitung setinggi itu.
Jadi selama dari anak baru lahir sampai umur 18 tahun nanti kuliah, kira-kira kebutuhannya berapa biayanya nanti dihitung.
Nah, kalau terjadi apa-apa sama bapaknya di tengah.
Maka rencana investasi.
Tetap jalan.
Jadi dana pendidikan buat anak tetap ada gitu.
Jadi harus diambil satu paket antara ayah dan juga. Iya.
Mbak Teja.
Kita tahan sebentar, ada telepon masuk dari pemirsa CNN.
Selamat pagi, silakan sebutkan nama, di mana, dan pertanyaan Anda.
Ya, selamat pagi.
Ya, silakan Ibu dengan nama di mana?
Saya Indri di Depok.
Ya, Bu Indri di Depok, silakan pertanyaannya.
Mau bertanya, sebaiknya berapa sih dana yang harus kita sisihkan untuk pendidikan anak?
Maksudnya dari pendapatan itu berapa persen gitu. Baik.
Baik, Ibu Indri, terima kasih sudah kami tangkap pertanyaannya.
Langsung saja dijawab Mbak Teja, berapa persen misalnya dari gaji yang harus disisihkan untuk dana asuransi dan juga tabungan pendidikan?
Ya, ini menjawabnya sebenarnya nggak gampang karena dana pendidikan itu pilihannya adalah macam-macam.
Tadi kita mau sekolah swasta atau mau sekolah yang biasa atau sekolah yang murah.
Secara in general.
Karena kita kan nggak tahu nanti anaknya mau sekolah di mana.
Kalau terlalu kecil takutnya kita mau menginginkan sekolah yang bagus tapi harganya nggak kekejar.
Tapi kalau terlalu besar juga akan membuat jadi kesulitan.
Yang pastinya kalau lebih besar lebih bagus ya.
Tapi sesuai nggak dengan kondisi keuangan keluarga?
Baik, Bu Indri sudah terjawab ya.
Asuransi atau tabungan pendidikan, yang penting adalah alokasi untuk dana pendidikan.
Harus ada hal tersebut.
Jangan sampai tidak ada, malah nanti anak masuk sekolah malah bingung kelimpungan cari pinjaman uang.
Ya, itu dia yang lebih berat lagi.
Kemudian terkait dengan risiko.
Ada risiko yang bisa didapati oleh orang tua ini apabila mengambil langkah untuk investasi di asuransi pendidikan?
Jadi resikonya adalah.
Kalau kita masuk ke asuransi pendidikan, ada pilihan investasi yang ditawarkan.
Kalau kita konservatif atau moderat atau agresif.
Kalau konservatif pasti jadi lebih aman.
Apa perhitungan yang kita rencanakan dari awal pasti akan lebih kondisinya prosentasenya bisa tercapai lebih baik.
Nah, hanya saja jadi nabungnya lebih banyak gitu ya.
Seperti kalau kita memilih tabungan pendidikan, nabungnya harus lebih banyak lagi karena nggak ada investasinya.
Nah, kalau kita memilih yang agresif karena kalau berdasarkan perhitungan agresif angkanya jadi lebih kecil.
Ada resiko di mana waktu kita mau bayarkan uang sekolahnya mau dicairkan, pasarnya lagi turun.
Jadi pencairan dananya jadi lebih kecil, itu resikonya di situ.
Ya, Mbak Teja, kemudian ada instrumen investasi lainnya mungkin yang bisa digunakan oleh para orang tua.
Tadi Anda sempat menyarankan kepada saya untuk mengambil reksadana.
Apakah nanti reksadana ini bisa menjadi instrumen investasi juga selain kalau kita apabila kita sudah memiliki instrumen investasi lain?
Apakah kita masih harus begitu memiliki asuransi pendidikan untuk anak?
Oke, jadi gini, kalau.
atau deposito misalnya
Iya benar, kalau asuransi pendidikan, kalau terjadi apa-apa sama kita selama kita menabung untuk anak, maka terjadi sama bapaknya gitu ya.
Misalnya, maka polisnya atau tetap jalan, investasinya tetap jalankan sampai kebutuhan anak bisa tercapai di S1-nya misalnya.
Tapi kalau kita memilih investasi lain seperti reksadana, dia nggak ada proteksinya.
Jadi kalau kita memilih menabung dengan reksadana.
Tambahkan asuransi jiwa sama bapaknya.
Jadi memang hasilnya akan lebih optimal di reksadana karena begitu kita nabung setiap bulannya maka investasinya langsung jalan.
Tapi nggak ada proteksi di situ.
Jadi kita harus menambahkan membeli asuransi jiwa untuk bapaknya supaya kalau ada apa-apa sama bapaknya, uangnya akan keluar untuk menggantikan biaya dana pendidikan yang memang awalnya direncanakan di reksadana.
Atau pilih reksadana yang ada pertanggungan proteksi asuransi.
Oke, ada pilihan itu juga.
Ada, di Indonesia sudah ada.
Jadi kita bisa memilih reksadana itu.
Nah, di sana reksadananya juga udah ada terencana tuh berapa tahun nanti ada asuransinya.
Jadi kalau terjadi apa-apa diteruskan.
Jadi yang tadi asuransi investasinya di cover, ini reksadana di cover oleh asuransi.
Tapi memang pembelian seperti fee-nya itu jauh lebih tinggi karena ada fee asuransi yang harus dibayarkan.
Mbak Teja, sudah berapa banyak atau berapa prosentase orang tua-orang tua di Indonesia yang kemudian mengambil
Instrumen investasi asuransi pendidikan untuk anak ini untuk memilih mempunyai instrumen investasi tersebut.
Ya, sekarang ini pengetahuan.
Menjadi hal yang common begitu saat ini?
Ya udah banyak sekali dan bagus sekali kalau memang bisa berjalan gitu.
Jadi semakin pengetahuan tentang dana kebutuhan dana pendidikan, semakin orang tuanya sekarang belajar tentang investasi dan asuransi.
Asuransi sekarang semakin tinggi dan meningkat terus.